Presiden Joko Widodo meninjau persiapan Asian Para Games 2018 di Kompleks Gelora Bung Karno, Senayan, Jakarta, Kamis pagi.
Presiden berharap target peringkat 8 dan 16 medali emas bisa terlampaui, seperti terlampauinya target Asian Games 2018.
Presiden Joko Widodo bersama Menteri Pemuda dan Olahraga Imam Nahrawi dan Ketua Panitia Penyelenggara atau INAPGOK Raja Sapta Oktohari.
Meninjau persiapan atlet dan arena menembak, bola voli duduk, dan lawn ball di Kompleks Gelora Bung Karno, Senayan, Jakarta.
Setelah meninjau venue dan para atlet penyandang disabilitas, Presiden berharap target peringkat 8 besar dan raihan 16 emas bisa dicapai, bahkan terlampaui.
Tak hanya itu, bonus bagi para atlet juga telah disiapkan seperti bonus atlet Asian Games lalu, termasuk jaminan penerimaan sebagai pegawai negeri sipil bagi peraih medali emas.
Presiden Jokowi juga memberikan pengarahan pembukaan Asian Para Games 2018 di Stadion Utama GBK.
Saat disinggung perihal upacara pembukaan, Presiden Jokowi menyebut akan ada kejutan yang tengah dipersiapkan.
Presiden memastikan fasilitas dan venue Asian Para Games sudah lengkap.

presiden joko widodo juga memberikan pengarahan pembukaan asian para games dua ribu delapan belas di stadion utama gbk